Sejumlah pegawai negeri sipil bolos kerja dan sebagian lainnya datang terlambat pada hari pertama kerja setelah libur Natal.
Di Kabupaten Tasikmalaya, para PNS di Dinas Kesehatan dikagetkan oleh inspeksi mendadak yang dilakukan Bupati ke kantor mereka.
Sementara itu di Kota Tasikmalaya dari 792 PNS kurang dari 100 orang yang mengikuti apel pagi.
Dan di Palangkaraya bahkan beberapa ruang kerja di kantor Badan Pertanahan Nasional masih terkunci rapat dan tak ada satupun petugas di meja penjagaan.
Rabu pagi, puluhan PNS di Dinas Kesehatan Kabupaten Tasikmalaya dikagetkan oleh kedatangan Bupati UU Ruzhanul Ulum ke kantor mereka.
Sebagian PNS yang terlambat mengikuti apel terpaksa menyimpan tas dan pakaian di lapangan.
Selain memberi arahan, Bupati Tasikmalaya ini juga mengabsen satu persatu.
bupati tasikmalaya juga mengabsen satu persatu pns yang hadir dan memberi pertanyaan tentang tugas serta fungsi jawabatan pegawai
Tercatat 12 PNS mangkir pada hari pertama ini.
Setiap habis libur panjang, suka ingin tahu tentang kehadiran dan ketepatan waktu mereka datang ke kantor.
Barusan sudah saya lihat beberapa dinas, termasuk di sini di DPPKAD, barusan ke Dinas Kesehatan.
Sekaligus saya cek daftarnya, memang tetap aja ada yang belum datang.
Barusan di Dinas Kesehatan sampai 12 orang yang belum datang.
Banyaknya PNS yang membolos pada hari pertama kerja setelah libur Natal juga terjadi di Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Meski jam sudah menunjukkan pukul 8 lebih 15, kantor Badan Pertanahan Nasional Kota Palangkaraya masih tampak sepi.
Dari 32 PNS, baru 13 orang yang hadir.
Bahkan masih terkunci rapat dan tak ada satupun petugas di meja penjagaan.
Saiful Bahri, CNN Indonesia.